3 tiap Jumat eksklusif di GTV. Juga.
Udah, Non Mel tenang dulu.
Siapa tahu untuk bentar lagi dia lewat loh.
Gagal deh ke Amerika nih.
Putri ke mana, Bu?
Saya nggak tahu, Pak.
Aduh, akhirnya impian gue bisa bersatu sama My Prince bakal terwujud sebentar lagi.
Gue bakal berduaan terus di Amerika.
Ini udah mau boarding loh.
Kok belum dateng-dateng juga sih?
Udah, Non Mel sabar dulu.
Paling aja si tukang playboy itu lagi di jalan, Non.
Tapi inget ya, kita harus tetap waspada, Non.
Jangan sampai dia lihat kita.
Kalau lihat kita belum naik pesawat udah kabur dia.
Tapi tau gak sih Om Jojo?
Sumpah ya, aku nggak bisa ngebayangin gimana happy-nya nanti aku di Amerika sama My Prince berduaan aja.
Ya happy sih happy, tapi jangan lupain Om Jojo dong.
Om Jojo kan ikut dampingin Non Mel di New York.
Aduh, coba aja aku lagi gak pura-pura buta.
Pasti Om Jojo gak perlu diajak deh.
Salah sendiri pakai drama buta segala.
Kan?
Itu kan pesawatnya.
Udah boarding loh.
Belum dateng juga.
Apa jangan-jangan dia udah di pesawat kali ya?
Aduh, gak mungkin lah Om Jojo dari tadi tuh ya.
Aku ngeliatin gate-nya terus, pangeran belum muncul juga.
Udah, Non Mel tenang dulu.
Siapa tahu untuk bentar lagi dia lewat.
Gagal.
Putri ke mana?
Nggak tahu, Pak.

putri kemana ya
Maafin aku karena aku harus pergi ke bandara.
Aku pengen ketemu Pangeran.
Untuk yang terakhir.
Sebelum pangeran berangkat ke luar negeri.
Aku harap ibu mau maafin aku.
Aku sayang ibu.
Kenapa kamu nekat sekali sih, Put?
Padahal ibu kan udah larang kamu untuk deket-deket sama pangeran.
Karena ibu tuh gak mau Pak Alex neken.
boleh saya liat bu
Jadi Putri nyusul pangeran ke bandara.
Gimana kalau Putri sampai ketemu sama Mel?
Aduh, bisa timbul masalah baru nanti nih.
Saya mau ke bandara sekarang karena saya takut Putri kenapa-napa.
Putri kan belum pulih benar, Pak.
Saya antar ya.
Saya tuh benar-benar gak habis pikir sama Putri, Pak.
Kenapa dia tuh benar-benar nekat nyusulin pangeran?
Padahal kondisi dia kan belum stabil.
Dia nekat lepas infusnya.
Saya takut Putri kenapa-napa aja di jalan.
Bu, ibu yang tenang ya.
Ibu sabar dulu.
Jujur saya kecewa sama Putri, Pak.
Saya takut Putri itu dapat tekanan lagi karena dia nekat deket sama pangeran, Pak.
Aku makin merasa bersalah dengan sikap aku ke Putri selama ini.
Saat pangeran dan putri dekat, sampai-sampai Mel juga uring-uringan.
Pak Remon, saya minta maaf ya karena saya jadi ngerepotin Pak Remon.
Gak apa-apa, Bu, gak apa-apa.
Saya sama sekali tidak merasa direpotkan kok.
Ini malah tanggung jawab saya juga.
Harusnya Putri gak sempet ketemu pangeran.
Dan lapor ke aku kalau pesawat akan take off sekitar setengah jam.
aku yakin saat ini pangeran jojo dan mel sudah ada di dalam penerbangan menuju new york
Yakin saat ini Pangeran Jojo.
aku yakin saat ini pangeran jojo dan mel sudah ada di dalam penerbangan menuju new york

Khawatir banget sama keadaannya Putri.
Udah lo tenang aja.
Di dalam juga kan ada Rizky.
Dia pasti baik-baik aja kok.
Gue cuma berharap.
Putri bakalan sempat ketemu sama pangeran.
udah lo tenang aja
dia pasti akan menang
udah lo tenang aja
udah lo tenang aja
Riz, Putri mana, Riz?
Ki.
Putri sempat ketemu sama pangeran.
Kok lo keluar sendirian sih?

Kok lo diem aja?
Kita bertiga tuh cemas sama kondisi Putri.

Lo baik-baik.

lo mau kemana

terus putri dimana
gue pengen sendiri c
Cek.
Mudah-mudahan Rizky baik-baik aja.
Lo udah mau nemuin gue.
Gue takut.
Yang gue rasain.
Gue yakin lo pasti sembuh.
Please bangun, Put.
Please bangun, lo harus sembuh, Put.
lo gak boleh kayak gini lo harus bangun put
Please bangun, please bangun, Put.